Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan,
Bahwa target vaksinasi COVID-19 berpengaruh pada kebijakan pemerintah.
Mengenai libur Lebaran tahun 2022.
Menurutnya, jika tingkat vaksinasi sudah mencapai target,
Maka hal tersebut bisa menjadi pertimbangan pemerintah.
Mengeluarkan kebijakan terkait masa libur Idul Fitri tahun ini.
Hal tersebut bisa membuat suasana hari Lebaran berbeda dari sebelumnya.
Yakni bisa merayakannya dengan meriah seperti sedia kala. Kalau bisa Bapak Ibu sebelum Lebaran, yaitu akhir April, kita sudah selesaikan suntik 2 dosis 70% dari populasi. Sehingga mudah-mudahan kali ini kalau
Hasilnya baik, Pak Menko mengizinkan, yang Lebaran kali ini kita bisa hadapi dengan berbeda dibandingkan Lebaran-Lebaran sebelumnya. Dengan kondisi bahwa harus dilakukan percepatan vaksinasi dosis kedua. Saat ini tren kasus COVID-19 di Indonesia memang sudah melandai.
Namun hasil ini merupakan hasil dari penurunan kasus COVID-19.
Di beberapa provinsi di Jawa, Bali, Maluku, Papua, dan Nusa Tenggara Barat.
Dan Banten itu sudah menurun, Jawa Barat, Jawa Timur sudah sampai di puncak, dan Jawa Tengah juga sudah melandai.
Saya rasa ke depannya dalam
Minggu, 2 minggu ke depan secara nasional akan turun.
Namun beberapa provinsi yang diperkirakan masih akan mengalami peningkatan kasus.
Seperti Sumatera Utara, Kalimantan Barat, Lampung, Riau, Kalimantan Timur, dan Sumatera Barat.